Kepolisian daerah Jawa Timur.
Senin siang merilis 7 mahaguru.
Atau yang biasa disebut Abah.
Oleh Taat Pribadi.
Mahaguru tersebut sengaja direkrut untuk
Mengelabui para pengikut agar tertarik.
Bergabung dan menyetorkan.
Uang pada Taat Pribadi.
Namun mereka yang selama ini diagung-agungkan.
Ternyata memiliki latar belakang yang memprihatinkan.
Kita simak bersama.
Inilah sosok tujuh mahaguru tokoh spiritual.
Ciptaan Taat Pribadi.
Siapa sangka, ternyata.
Latar belakang mereka memprihatinkan.
Mulai dari pengangguran,
Kuli bangunan, hingga seorang mekanik.
Salah satu faktor.
Mengapa mereka mau menjadi abah adalah.
Seperti pengakuan Ratim alias Abah.
Saat berprofesi menjadi penjual kopi,
Pendapatannya hanya Rp400.000.
Namun saat berperan sebagai pembaca.
Doa, ia mendapat sekitar
Juta rupiah per sekali tampil.
Yang ngerekrut tuh mau nggak begini.
Cuma kita baca doa deh katanya.
Mau, kita bilang enggak.
Para mahaguru ini direkrut oleh SP Maranatha alias Vijay.
Dengan cara menggelar seminar abal-abal.
Kemudian Vijay meminta kepada Karnawi yang disebut sebagai koordinator perekrutan.
Ya diajak aja sama tetangga.
Ya kita jalan-jalan aja katanya.
Terus? Ya emang ada apa di sana?
Itu di Padepokan.
Nggak dijanjiin apa-apa sih.
Nanti tergantung daripada penyidik. Ya.
Ketujuh pria tua ini sengaja direkrut untuk
Mengelabui para pengikut.
Agar tertarik bergabung dan menyetorkan uang kepada Taat Pribadi.
Untuk meyakinkan pengikut, mereka diberi jubah dan sorban oleh Vijay layaknya seorang kiai atau ulama.
Mereka berperan sebagai tokoh spiritual dalam berbagai acara serminal dan istighosah di berbagai daerah.
Bayarannya pun bervariasi.
Antara 2 juta hingga 15 juta rupiah per sekali tampil di panggung.
Bahkan ada yang mendapat hadiah umroh.